Buka matanya, Bi. Bi Salma. Ya Allah. Bi. Bi, Bibi bisa dengar saya kan, Bi? Woi, lu semua harus tanggung jawab. Cabut, cabut, cabut, cabut. Woi, pengecut lu semua. Lu harus tanggung jawab. Bi, Bi bangun dong, Bi. Bi bangun dong, Bi, dengar suara saya, Bi. Bi buka matanya, Bi. Ya Allah. Bi. Angkat Aden. Bi, sadar, Bi. Sadar. Bi bangun. Villa Kencana.
Sama Reva. Halo, Raya. Halo, Pak. Gue udah sampai di rumah lo nih.
Kita langsung jalan aja ya.
Takut semuanya pada bubar.
Reva, kita tuh ke sana cuma buat mantau aja.
Kita nggak ikutan rusuh antar geng mereka kok.
Kayaknya gue males ke sana deh.
Aduh, udah deh Reva.
Kalau kita terus-terusan teleponan kayak gini.
Kita kapan jalannya coba?
Mending lo keluar cepat.
Itu cowok siapa ya?
Keren banget gayanya.
Ya lagian lo ngapain sih bengong?
Ngeliatin apa sih?
Eh, tunggu, tunggu, tunggu, tunggu. Aduh.
Kayaknya gue males deh kalau kita ke rumah Boy.
Mendingan sekarang kita ke kafe aja deh, kita ngopi sambil ngobrol-ngobrol ya.
Parno banget sih lo ke rumah Boy doang.
Udah lu santai aja, kan ada gue.
Nanti kita pantau mereka dari jarak yang aman.
Santai, tenang aja sama gue mah.
Pak Tatang, Cepetan, Pak. Ini, Den. Den.
Ini Den kompresnya.
Biar saya saja yang kompres.
Nggak usah, biar saya aja, nggak apa-apa.
pelan pelan bi pelan pelan
Bantu, saya bantu.
Saya nggak kenapa-napa, Bibi yang.
Saya senang Bi Salma udah sadar.
Sekarang kita ke dokter ya.
bi salma harus diperiksa
Gak usah, Den.
Ternyata bukan cuma muka Bi Salma yang sakit.
Tapi tangan Bi Salma juga kena.
Harus tetap diobatin, Bi.
Bi Salma tahan sedikit ya.
Tahan sedikit.
Masih ada yang sakit lagi gak, Bi?
Gak apa-apa kok, Den.
Ini harus dikompres nih kayaknya.
Apa pun yang terjadi.
Demi keselamatan Bi Salma.
Gak mungkin, Den.
Bibi gak mungkin janji kayak gitu.
Jangan suruh Bibing janji kayak gitu.
Ya kenapa, Bi?
Apa susahnya sih nurutin permintaan saya?
Bibi udah janji sama almarhumah mamanya Den Boy.
Bibi akan ngelakuin apa aja buat Den Boy.
Bibi akan menjaga dan melindungi Den Boy.
Jadi jangan suruh Bibi janji kayak gitu.
Den Boy mau ke mana?
Ada urusan yang harus saya selesaiin sekarang juga, Bi.
Jangan ke
Bibi gak ikhlas kalau Den Boy kenapa-napa.
Mungkin di mata orang lain Bi Salma cuma ART.
Tapi buat gua.
Bisalma adalah keluarga gue sendiri.

Gue gak akan terima mereka nyakitin Bi Salma kayak gini.
Jangan pergi, Den.
Aku harus tetap pergi.
Saya titip Salma ya.
Pak Tatang, tahan Den Boy.
Biar dia gak pergi.
Tunggu, Den Mas.
Mbok yo dimas.
Boy itu jangan ngotot untuk pergi toh, Den Mas.
Saya itu khawatir.
Karena mereka itu wajahnya sangat.
Dan mereka itu suka ngeroyok.
Iya toh, Den?